Sekarang tinggal aku berusaha membuat Bang Sulam juga suka sama aku.
Si Kardun bener-bener gak punya adab dia ya.
Orang tua begitu ditempelengin.
Iya, Mak. Kesian juga ya bapak-bapaknya.
Masa kagak salah mesti disiksa sama Pak Kardun?
Eh John, kalau waktu itu Mang Ojo ada di sana.
Si Kardun itu udah Mang Ojo tonjok.
Emang lu berani?
Eh, Maji, berani nggak berani buat membela kebenaran dan menumpas kejahatan.
Mang Ojo siap berkorban.
Duh, hebat tuh.
Aduh, gue setuju, gue setuju.
Bela yang benar.
Menurut lo bagaimana?
Siap nampung, boleh tinggal seumur hidup sampai dunia kiamat.
Maksud lo tinggal bareng kakek nenek yang cerewet itu, Hajah Maimunah ame Haji Muhyiddin.
Sorry Dori ya, ogah.
Tapi dia.
Kecuali nih kalau mereka berdua udah out dari rumah itu.
Baru gue mau.
Itu pan rumah dia juga.
Ya udah tahu kagak mungkin.
Masih ngarepin cinta Tika deh.
Siapa juga yang demen sama elu?
Nama juga iseng-iseng berhadiah.
Kalau kakak ipar di depan.
Mau belanja ke pasar, Ncing, buat buka puasa ntar sore.
Pasar rajin bener nih perempuan.
Pokoknya kalau cinta abang ditolak sama Yayang Atika.
Ya terpaksa deh abang labuhkan cinta abang ke Dek Lela saya.
Ya enggak, Dek?
Ya ampun, Cing Mahmud.
Bukannya Lela bermaksud menghina nih ye.
Tapi Cing Mahmud bukan tipe Laila.
Udah Lela permisi dulu ya, mau ke pasar.
Kompak amat sih.
Bagus lah kata-kata lu, cakep dah.
Kakak adek nolak gue, emang gue kurang apa sih?
Banyak kurang lu, banyak banget.
Lu mau dilihat di mana aja nih, tetep aja kurang.
Tawa aja terus ketawa.
Gua kagak kasih informasi yang bagus buat lu.
Eh, informasi penting.
Nafsu.
Tahu nggak?
Itu garis kuning yang di rumah Haji Sulam tuh.
Sekarang udah dicabut.
Artinya Haji Sulam ame keluarga boleh tinggal lagi tuh di tempat itu.
Jadi yang Atika tenang, tetap di sini.
gak usah khawatir
Khawatir. Gitu ya? Ya.
Lu lagi sih, bukan ngomong dari tadi.
Di sini ngomong mutar mutar mutar mutar bikin sepet mata gue tau kagak? Oh.
Ampun nih perempuan gak ada terima kasihnya.
Udah dikasih informasi, masih nyela juga.
Udah, pusing gue nih jadinya. Lu.
Out dari sini, cepetan.
Buruan ah, pengen muntah nih liat lu mual.
Udah sono, pergi buruan.
Gue lempar pakai ini, gunting kuku nih. Buruan kagak?
Ntar malem lo. Kok Om
Waalaikumsalam. Tumben lo.
Beh, saya mau nanya nih, kira-kira di sini.
Ada kontrakan yang murah-murah gak gitu sebulannya ya?
Ada yang 700.000 sebulan.
Ruangannya ada tiga.
Kamar tamu, kamar tengah, sama kamar
Belakang.
Mahal banget harganya segitu, Beh.
Iya, kagak ada gitu yang sebulannya bang.
100.000. Hah? Yang 100.000 ada.
Murah 100.000 masih bisa ditawar.
No, di atas kuburan, mau lo?
Masa gue suruh tinggal di kuburan?
Aduh, cepet nih, Be.
Saya ini lagi butuh bener butuh sama rumah kontrakan.
Belas nyari kontrakan yang.
100.000. Ada juga yang 300.000.
Cuma ruangan doang.
Kagak ada kamar-kamar.
Kalau mau mandi rame-rame.
Ngapa lu buru-buru amat nyari kontrakan?
Diusir lo sama Haji Sulam.
Nggak mungkin Haji Sulam ngusir saya.
Terus gimana dong?
Itu rahasia gua sama Haji Sulam.
Dar, kita balik.
Jangan cerita siapa-siapa ya.
Mahal bener kontrakannya. Nyari kontrak.
hah gak ada kontrakan yang seratus
Duduknya di belakang sendirian lagi.
Ya tapi juga.
Bang Haji gak enak juga nih udah.
Ngelibatin dalam masalah ini.
Sama sekali gak apa-apa, Bang Haji.
Yang penting sekarang masalahnya udah selesai.
Bang Haji udah sangat bersyukur.
Masalah ini bisa selesai.
Amin, insya Allah, Bang.
Dengan kejadian ini.
Semoga kita bisa mengambil hikmahnya.
Ini sebagai suatu pelajaran yang berharga.
Buat kita semua.
Iya, Bang Haji.
Kalau aku bisa jadi bagian dari.
Keluarganya Bang Sulam.
Aku pasti akan senang banget.
Membantu apa pun untuk keluarga ini.
Mpok Rodia sih kayaknya udah suka sama aku.
Tinggal aku berusaha membuat Bang Sulam juga suka sama aku.
Bener-bener gak punya adab dia ya.
Orang tua begitu ditempelengin.
Kesian juga ya bapak-bapaknya.
Mesti disiksa sama Pak Kardun.
Kalau waktu itu.
Mang Ojo ada di sana.
Si Kardun itu udah Mang Ojo tonjok.
Emang lu berani?
Berani nggak berani.
Buat ngebela kebenaran.
Dan menumpas kejahatan.
Mang Ojo siap berkorban.
Tuh, gua.
Bella yang benar.
Menurut lo bagaimana, Pe?
Si Sulam itu tetap tanggung jawab nggak?
Apa masalah nih?
Jawab apaan lagi sih emangnya Bu Haji?
Itu yang keracunan anak-anak kemarin, masa lu lupa sih?
Lah, Bu Haji.
Masih aja ya ngeributin soal entu.
Masalahnya kan belum selesai, Ipe.
Jangan mentang-mentang anak sudah sembuh.
Kita ngelupain si Sulam.
Pan dia ketua panitianya.
Kudu menuntaskan masalah ini setuntas-tuntasnya dong.
Ya udah deh, Pak Haji.
Kalau menurut Ipe sih mendingan diem aja.
Lagian semua itu kan kejadiannya di luar dugaan.
Kita kudu tagih tanggung jawabnya si Sulam.
Bisanya nyuruh-nyuruh doang.
Lah, Pak Haji sendiri aja.
Kita bukannya diem.
Tapi kita sebagai pemantau.
Yalah, itu mah sama aja.
Pak Haji itu emang jago di kandang.
Bawelnya cuma di rumah sama di warung sendiri.
Nah kalau di luaran, cemen.
Lu kok ngomongnya begitu sama gua, Pe?
Mau nggak disuruh tanggung jawab kayak Pak Haji Sulam tuh?
Buat ngebiayain rumah sakit orang banyak.
Ayah udah yakin emang.
Ternyata kita salah, Bah.
Si Ipe tuh ternyata antek anteknya si Sulam.
Gue sebenarnya bingung, Tan.
Gue udah kagak mau nih ribut sama Haji Sulam.
Aneh juga, Mali.
Cuman gimana pun juga.
Kita ini butuh fulus, butuh duit.
Nah, yang bisa ngasih duit cuman Haji Muhyiddin.
Buat biaya rumah sakit anak ente.
Ya udah angkat handphone baru warna ungu, angkat.
Punya bini gue.
Orang enteng doang.
Ngangkatnya susah banget sih.